Tahun 2018 menjadi tahun krusial bagi masa depan ekonomi digital.
Digitalisasi memaksa pelaku ekonomi di beragam sektor industri gesit beradaptasi.
Salah satu yang menjadi primadona adalah financial ataupun juga financial technology.
Atau lebih dikenal dengan istilah fintech, teknologi keuangan digital.
Yang saat ini berkembang seiring menjamurnya e-commerce.
Serta penawaran beraneka jasa yang serba online.
Bagaimana proyeksi pertumbuhan keuangan digital sepanjang tahun 2018 ini?
Masa depan industri keuangan digital kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst. Dan telah bergabung bersama kami Direktur Eksekutif

Digital. Jadi dengan dua modal ini tidak ada alasan untuk 2018 itu akan layu, justru akan semakin pesat berkembang.
Terkait regulasi, apakah ada pelaku industri diajak berdiskusi bersama dengan pemerintah?
Sebagai policy makers dalam hal ini?
Oh pasti. Jadi kita memiliki dua regulator di sini ya.
Satu BI yang memang fokusnya kepada sistem pembayaran, dan kedua adalah OJK.
Untuk sektor jasa keuangan lainnya.
Dan selama ini kita cukup berdiskusi cukup intensif, cukup panjang.
Dengan BI kita bersama-sama berdiskusikan regulasi BI tentang teknologi finansial.
Baru keluar minggu kemarin.
Dengan OJK pun juga kita cukup.
Hasilnya apa yang bersama BI, Mas Aji?
Itu BI menciptakan yang namanya regulatory sandbox.
Jadi kita akan mendukung BI supaya regulatory sandbox ini bisa dimanfaatkan.
Sebaik-baiknya oleh pelaku fintech yang ada.
Karena kalau kita melihat di negara-negara lain, memang ada regulatory sandbox yang sukses.
Ada yang tidak terlalu sukses.
Nah, kita ingin mendukung BI supaya ini.
menjadi sukses supaya indonesia juga bisa menjadi contoh yang bagus juga
Regulatory sandbox itu bentuknya seperti apa?
Dan seperti apa upaya untuk menyukseskan regulatory sandbox itu?
Jadi regulatory sandbox ini adalah suatu area di mana pelaku fintech itu bisa bereksperimen.
Terhadap inovasi-inovasi tanpa perlu.
Bukan tanpa perlu ya, tetapi tetap harus sesuai dengan aturan, tapi tetap boleh eksperimen.
Nah, ini yang mau kita coba dukung supaya banyak pelaku fintech yang bisa menggunakan.
Nah, itu dengan.
Sementara kalau dengan OJK tadi sudah disinggung mengenai rencana peraturan baru di bidang.
Peer to peer lending atau pinjam meminjam online.
Kita waktu itu cukup terlibat dalam pembentukan peraturan OJK-nya dan kita juga sangat berkomunikasi.
Sangat intensif untuk pembuatan surat edarannya yang akan keluar dalam beberapa saat lagi.
Mas Aji, saya tertarik dengan Anda sebutkan ada yang mengalami kegagalan untuk regulatory sandbox itu.
Seperti apa Anda dan juga pelaku industri mencermatinya?
Mengapa gagal di beberapa negara?
Mayoritas karena sepi peminat ya.
Sepi peminat artinya tidak menarik mungkin.
Iya, jadi mungkin sistemnya dibuat terlalu terbatas sehingga tidak membuat banyak insentif bagi pelaku startup.
Untuk menggunakan fasilitas tersebut.
Nah, itu yang kita coba komunikasikan ke BI.
Apa sih yang sebenarnya dibutuhkan oleh pelaku industri dan supaya kebutuhan tersebut bisa diakomodasi.
Dengan baik juga oleh regulator.
Nah, mungkin Anda bisa mengurai beberapa poin saja.
Garis besar yang diberi masukan oleh para pelaku industri yang kemudian diamini oleh BI.
Dan keluar dalam bentuk regulasi sehingga membuat lebih leluasa pelaku industri bereksperimen seperti yang Anda sebutkan.
Jadi permasalahan utama di dalam industri fintech saat ini adalah di infrastrukturnya.
Jadi infrastruktur di mana fintech itu bisa memberikan layanan.
Infrastruktur itu terkait dengan identitas KYC istilahnya.
Bagaimana mengenal nasabah untuk mencegah fraud atau pencucian uang.
Kemudian infrastruktur di bidang sistem.
Pembayaran untuk memastikan uang itu dapat berpindah dari satu pihak ke pihak lainnya tanpa friksi secara murah.
Kemudian infrastruktur data terkait dengan kredit.
Bagaimana memastikan bahwa saya ini memang layak mendapatkan pinjaman.
Nah, ini yang sedang dibangun bersama-sama antara pelaku industri maupun juga dengan regulator dengan berbagai macam inisiatif.
Tidak hanya regulatory sandbox, tidak hanya salah satu contoh saja.
Tapi baik di BI, di OJK sedang membangun infrastruktur ini.
Jadi ini yang kita lagi coba bareng-bareng lah bersama regulator.
Baik, terkait dengan infrastruktur tadi yang Anda sebutkan.
Kita tahu bagaimana Tiongkok berkembang dengan raksasa e-commerce dan perusahaan-perusahaan raksasa seperti Tencent, Alibaba, kemudian Baidu dan lain sebagainya.
Tapi mereka sudah sangat well prepare beberapa tahun sebelumnya dengan infrastruktur teknologi yang sangat tinggi, data berapa gigabyte dan lain sebagainya.
Apakah Anda juga memberi masukan tersebut pada pemerintah?
Mengingat bukankah Indonesia masih berencana membangun infrastruktur tersebut?
Ya, memang kalau kita bandingkan dengan China, memang infrastruktur di China sudah jauh lebih kuat ya. Contoh.
Beberapa tahun sebelum berkembangnya teknologi digitalnya.
Betul, China berkembang kan sekitar tahun 2014-an kalau kita berkaca kira-kira 3-4 tahun yang lalu di China.
Mereka sudah punya infrastruktur identitas.
Jadi mereka memiliki data kependudukan yang sangat kuat gitu di antara penduduk China.
Sehingga mudah untuk menganalisa orang ini layak mendapat pinjaman atau tidak.
Orang ini sebenarnya ingin melakukan penipuan atau tidak.
Jadi China tuh sudah kuat.
Dan yang kedua yang di China sebenarnya cukup kuat juga.
Sebenarnya banyak dari mayoritas.
Jadi sebenarnya mudah bagi mereka untuk mengconnect atau melink rekening bank mereka dengan aplikasi yang tadi Mbak sebut.
Nah, itulah yang kita fokuskan.
Selama infrastruktur itu sudah cukup kuat, maka akan mudah sekali bagi fintech untuk dapat berkembang dan berekspansi.
Dan berkaca dengan kondisi Indonesia saat ini, seperti apa dinamika diskusi yang terjadi antara pelaku industri dan pemerintah?
Pemerintah menjanjikan akan membangun apa?
Untuk mengembangkan teknologi ataupun juga sistem keuangan digital ini?
Kalau memang kalau kita bicara soal infrastruktur itu memang tidak mudah ya.
Yang nggak bisa dilakukan.
Dan investasinya besar.
Betul, tidak bisa 1-2 bulan beres.
Jadi kita mulai dari yang quick wins dulu.
Quick wins itu contohnya misalnya di bidang perizinan.
Paling tidak di tahun 2017 perizinan mengenai P2P lending, e-wallet, payment gateway sudah ada.
Nah, dari situ kan sudah mulai.
Kemudian bisa mendapatkan kepastian hukum yang lebih jelas.
Nah, dari situ kemudian masuk ke yang lebih berat lagi nih.
Seperti tadi saya katakan, infrastruktur dan lain sebagainya itu baru dibangun pelan-pelan.
Karena kalau infrastruktur kita tidak hanya bicara soal regulasi, tapi juga membangun sistem, membangun data center, membangun regulasi. Jadi cukup.
Dan sumber daya manusia juga.
Jadi cukup panjang lah sebenarnya ke perjalanan ke arah sana.
Mas Aji, fintech ini merupakan sebuah masa depan.
Industri masa depan.
Semua dunia mengakui hal itu.
Tapi untuk beberapa.
Kasus negara, khususnya negara berkembang seperti Indonesia.
Di mana perbankan sudah masif berkembang.
Beberapa menyebutkan ini akan menjadi kompetitor bagi dunia perbankan.
Tapi beberapa menyebutkan, bukankah kolaborasi bisa menjadi salah satu solusi terbaik?
Tapi bagaimana dengan fintech di Indonesia?
Saya rasa yang mengatakan ada suatu kompetisi antara perbankan dengan fintech itu hanya mitos saja.
Karena tidak ada bukti loh.
Tidak ada bukti bahwa perbankan tergerus gitu pendapatannya atau kemudian kalah bersaing dengan fintech. Justru yang
Sebaliknya, perbankan justru bisa menciptakan produk-produk baru yang dapat dinikmati oleh fintech.
Karena tadi perbankan itu adalah penyedia infrastruktur.
Mereka adalah satu-satunya lembaga yang diperbolehkan untuk menghimpun dana gitu dan menyalurkan dana.
jadi itu semua infrastruktur yang sangat kuat yang dimiliki oleh perbankan
Bukankah ada juga beberapa website yang menyediakan untuk peminjaman modal dan lain sebagainya?
Dan itu dilakukan oleh pelaku industri fintech misalnya.
Tetap dengan menggunakan infrastruktur perbankan.
Karena mereka kalau kita lihat di aturan POJ.
Dilarang untuk melakukan penghimpunan dana.
Dilarang untuk melakukan deposit taking.
Jadi tetap menggunakan infrastruktur perbankan.
Nah, sekarang kita lihat ada beberapa bank yang sudah mulai melihat peluang ini.
Sehingga menciptakan produk-produk baru yang bisa digunakan oleh fintech.
Sehingga inilah kolaborasi ini terjadi.
Jadi sekarang kalau dulu di tahun 2016 dan 2017 kita bicara kolaborasi dalam tataran yang abstrak.
Di 2018 ini kita udah bicara konkret gitu.
Bagaimana produk-produk bank.
Itu bisa dinikmati oleh fintech.
Sehingga bersama-sama bisa mempenetrasi dan memberikan layanan bagi konsumen Indonesia.
Mas Aji, salah satu juga bagian regulasi itu menyuarakan mengenai tax ataupun pajak.
Tanggapan pelaku industri terkait rencana tersebut ataupun wacana itu?
Sebenarnya cukup banyak isu-isu pajak yang sedang kita bahas juga bersama regulator gitu.
Yang paling besar sebenarnya adalah.
Bagaimana kita bisa memberikan insentif pajak.
Untuk mendorong masyarakat itu menggunakan digital payments.
Dan ini bukan sesuatu yang mengada-ngada sebenarnya.
Itu sudah pernah dilakukan oleh di Korea Selatan.
Di Korea Selatan itu di tahun 2011 itu digital payment transaction mereka itu sangat-sangat meningkat.
Karena mereka memberikan insentif potongan PPN apabila transaksi dilakukan secara non tunai.
Jadi otomatis orang lebih memilih menggunakan non tunai daripada menggunakan tunai.
Nah, ini kan sebenarnya metode-metode inovatif seperti ini yang bisa kita coba terapkan gitu di Indonesia.
Meskipun memang tidak mudah karena kan kalau kita bicara pajak kita bicara ke undang-undang ya.
Mungkin lebih sulit daripada mengubah suatu peraturan di tataran OJK atau BI.
Tapi ya ini kita suarakan bersama-sama deh.
Baik, Mas, di tahun 2018 dibandingkan tahun sebelumnya bahkan beberapa periode ke depan.
Proyeksi Anda bagaimana dengan pertumbuhan fintech di Indonesia persentasenya?
Kalau kita lihat di tahun 2017 saja, itu peningkatan misalnya di bidang online lending itu bisa sampai 10 kali lipat.
Itu padahal di industri yang relatif baru dengan peraturan yang relatif baru.
Di penghujung tahun 2017 kita melihat ada berbagai fenomena yang tadi saya sampaikan.
Pertama, kolaborasi dengan ekosistem.
Ekosistem itu apa sih?
Itu adalah ekosistem-ekosistem besar yang memiliki data yang sangat kaya yang dapat digunakan untuk memberikan layanan-layanan keuangan.
dan ini sudah terjadi di akhir dua ribu tujuh belas
Jadi sekarang di 2018 lebih kepada implementasi ini, ekosistem yang ada ini kita.
Akan melihat banyak sekali produk-produk baru yang akan ditawarkan di 2018.
Misalnya contohnya misalnya ini merchant cash out untuk pelaku e-commerce.
Jadi contohnya begini, saya contoh, misalnya saya ini pedagang di pasar gitu ya. Saya
Kalau saya pedagang di pasar, orang akan sulit memberikan pinjaman ke saya karena saya tidak memiliki data transaksi.
Tapi begitu saya mulai berdagang di e-commerce, saya akan membangun profil transaksi saya di e-commerce.
Platform e-commerce akan tahu saya ini.
Pedagang yang bagus atau tidak.
Dan ini akan menjadi file bagi pedagang tersebut.
Betul, ini akan menjadi data yang dapat digunakan oleh pelaku-pelaku fintech untuk memberikan jasa kepada saya.
Apakah itu pinjaman, apakah itu merchant service dan lain-lain.
Dan ini yang akan dimanfaatkan di tahun 2018 ini.
Berarti lebih dari 10 kali lipat.
Mudah-mudahan kalau tidak ada aral melintang dan kalau tidak ada regulasi yang membatasi.
Kalau tidak ada regulasi yang membatasi, yang kata-kata terakhir saya catat.
Terima kasih Mas Aji Satria Sulaiman, Direktur Eksekutif Asosiasi Fintech Indonesia.
Kita akan tunggu kemudahan-kemudahan lain yang akan dinikmati oleh ekonomi ataupun pelaku ekonomi di Indonesia.
Mas Aji, terima kasih telah bersama kami di CNN Indonesia Business.